PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk menjalin kerjasama dengan Grab dan Direktorat Jenderal Peternakan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Dalam mendistribusikan kebutuhan pangan masyarakat seperti ayam dan juga telur.
Hal itu dilakukan untuk membantu memenuhi kebutuhan pangan masyarakat dan tanpa harus keluar rumah.
Merebaknya wabah COVID-19 di Indonesia menyebabkan sebagian besar konsumen enggan keluar rumah.
Apalagi adanya imbauan pembatasan sosial berskala besar, serta physical dan social distancing, banyak toko yang memilih tutup karena sepi pembeli.
Untuk itu, PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk membuat nota kesepahaman atau MOU dengan Direktorat Jenderal Peternakan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Dan Grab sebagai upaya dalam menjaga ketersediaan dan stabilitas.
Harga pokok produk ayam selama wabah COVID-19.
Menteri Pertanian Republik Indonesia Syahrul Yasin Limpo mengatakan,
Ketersediaan pangan protein hewani penting bagi masyarakat.
Dan kerjasama ini penting bagi masyarakat agar tetap terpenuhi kebutuhannya tanpa harus keluar rumah.
Saya kira menghadapi COVID bukan hanya kesiapan obat-obatan dan lain-lain.
Daya tahan tubuh manusia adalah ketersediaan protein hewani yang ada.
Baik itu dari daging sapi, kerbau, ayam, dan telur.
Oleh karena itu hari ini Kementerian Pertanian mendorong kerjasama antara mitra-mitra pertanian.
Anak-anak milenial dengan startupnya, kemudian dengan Grab.
Kita satukan dalam satu.
Kesiapan produk produk pertanian yang ada untuk kemudian melalui Grab.
Pendekatan-pendekatan dari rumah atau konsumen bisa menggunakan dengan aplikasi yang ada.
Direktur PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk Ferdiansyah Gunawan Chu mengungkapkan,
Dengan adanya kerjasama ini bisa menjadi solusi dan kemudahan bagi masyarakat untuk bisa berbelanja tanpa keluar rumah.
Tujuan utamanya adalah.
Nah, kondisi sekarang ini kan adalah PSBB ya.
Jadi pembatasan sosial berskala besar.
Jadi tujuan utamanya adalah.
Agar konsumen kami itu ya bisa di rumah saja.
Dan untuk mereka melakukan orderan itu mereka bisa menggunakan jasa layanan online.
Seperti Grab yang hari ini kita melakukan memorandum of understanding ya. Kira-kira.
Targetnya ya tentunya untuk memperluas.
Sesuatu yang tadinya memang saat ini ada orang masyarakat yang khawatir untuk keluar rumah, khawatir untuk berbelanja ke toko minimarket kami.
Ini kita ini sekarang ini memberikan kemudahan untuk mengantar dengan biaya yang gratis ya kira-kira.
PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk saat ini memiliki 600 gerai Prima Freshmart di seluruh Indonesia yang siap mendukung terjaminnya stok ayam dan olahan untuk masyarakat.
Selain itu, sejak 12 Maret 2020 lalu, PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk juga berkontribusi menyuplai makanan siap saji dan 220 ribu butir telur kepada para petugas kesehatan yang bertugas melawan COVID-19.
Pack makanan siap saji di 8 rumah sakit rujukan di Jakarta.
Tangerang, Salatiga, Surabaya, Bali, dan Pontianak juga telah diberikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.